Oke, tapi tantangan terberatnya apa sih, Tiar?
Kadang mungkin ada stigma-stigma yang kayak.
Kamu yakin nih bisa mengendarai
Tantangan terberat lo sebagai
Oh, ibu ya? Tapi juga harus bekerja.
Oh ya? Oh, jadi pas hamil kamu literally nggak bawa kereta sama sekali?
Jadi ini berlaku untuk seluruh.
Jadi memang kebetulan aku tuh kayak yang kedua.
Yang kedua hamil gitu loh. Yang pertama temanku.
Dan ya berbahaya, cukup berbahaya, riskan.
Manjat kereta kadang gitu kan, pada pekerjaan lain.
Semua beresiko dan ya udah dari departemen memutuskan.
Jadi literally 9 bulan lu tidak bekerja.
Nah, dan setelah kita sudah dinyatakan
Siap lagi kerja, itu kita harus tes lagi.
Lama ya? Kalau tidak membawa kereta lebih dari beberapa bulan.
Jadi kayak kamu masih ingat nggak sih dulu dulu ada kayak semboyan?
Dan terupgrade dengan sistem yang terbarunya.
Jadi yaitu membiasakan ulangnya lagi yang agak cukup.
Tapi cukup baik juga ya ternyata ya pemerintah.
Memberikan waktu untuk seseorang masinis yang sedang hamil.
Dan itu 12 bulan, satu tahun jatuhnya.
Lagi zaman COVID ya, jadi kayak ada WFH-nya sedikit.
Kupikir Zoom meeting tapi sambil mengendarai MRT.